Aksi pengejaran terhadap sebuah kapal cepat tanpa nama atau yang biasa disebut kapal hantu oleh helikopter Polairut Polda Bangka Belitung.
Terjadi di perairan Pulau Nangka, Kecamatan Sungai Selan, Kabupaten Bangka Tengah, Provinsi Bangka Belitung, Sabtu pagi.
Polisi sempat memberikan imbauan agar nakoda menghentikan kapalnya.
Namun, kapal hantu itu justru terus melesat menghindari kejaran petugas hingga menerobos hutan bakau di Tanjung Jati Ogan Komering Ilir, Sumatera Selatan.
Dalam pelariannya, para pelaku juga terlihat membuang beberapa barang ke laut.
Pengejaran terhadap kapal tanpa nama ini berawal saat petugas mendapat laporan ada kapal melintas dalam kecepatan tinggi di Pulau Maspari, perairan Kepulauan Bangka Belitung dan diduga membawa barang ilegal.
Dengan peringatan berupa public address maupun tembakan tidak mau berhenti.
Bahkan sepanjang pada waktu dikejar itu mereka membuang beberapa barang dan kemudian melarikan dirinya masuk ke hutan bakau.
Hingga kini polisi masih terus memburu para pelaku yang berhasil melarikan diri meninggalkan kapalnya yang karam di Dusun Tanjung Jati, Kecamatan Tulung Selatan.

Dugaan sementara pelaku yang berhasil kabur berjumlah 4 orang.
Pihak kepolisian juga belum bisa memastikan kapal hantu yang arahnya dari Muntok ke perairan Tombolai, Bangka Selatan atau Lampung itu membawa barang apa.
Lantaran saat dilakukan pengamanan hanya ditemukan bahan bakar minyak stok kapal mereka.
Pengungkapan kapal hantu di wilayah perairan Bangka Belitung ini adalah ketiga kalinya.
Pada tangkapan pertama ditemukan ribuan botol miras ilegal yang diselundupkan.
Sementara di tangkapan kedua, ditemukan kapal tanpa
ABK dan barang bawaan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.